Kita ke informasi pertama, vaksin merah putih buatan Universitas Airlangga Surabaya.
Siap untuk proses uji klinis di RSUD Dr. Sutomo pada awal Desember mendatang.
Untuk itu, pihak rumah sakit menyiapkan sedikitnya 500 sukarelawan untuk uji klinis tahap pertama.
Direktur Pendidikan Profesi dan Penelitian RSUD Dr. Sutomo Surabaya, Cita Rosita Sigit.
Mengklaim proses uji klinis tahap pertama untuk vaksin merah putih UNAIR.
Akan segera dilakukan pada awal Desember.
Sedangkan untuk proses uji klinis tahap kedua akan berlangsung di awal tahun 2022.
Sebelumnya vaksin merah putih UNAIR telah melewati proses uji praklinik hingga tahap 2.
Pada hewan makaka dengan hasil baik.
Rencananya produk vaksin lokal Merah Putih akan didistribusikan sebagai vaksin booster.
Bagi masyarakat kalangan tertentu secara gratis jika sudah layak edar.
Uji makaka sudah selesai dengan efikasi baik.
Dan saat ini kami sedang rekrutmen sampel untuk uji klinis.